Yang bener apa? Naik motor jadi ugal-ugalan gitu apa? Ini jalan kampung, bukan sirkuit Sentul. Ji, maaf Ji, maaf.
Deji, masa kaget bisa bikin jantung copot? Iya, kalau jantung lu sih maka gak copot.
Emang jantung lo buat jadi toples, toples permen. Bisa aja nih bercanda.
Boleh. Bener. Cobain ya. Enak kok ini. Gimana rasanya, Mpok? Enak, enak loh. Ah, bisa aja, Mpok. Pok, kalau misalnya mau pesan buat buka puasa, pesan sama aja ya. Bener ya? Insya Allah nanti Ane pesen deh sama Mpok ya. Kalau pesannya banyak,
Bubur teh sudah siap. Yang sudah merasa lapar silahkan makan bubur. Ayo.
Buburnya sudah siap. Cepat, cepat, cepat, ayo, cepat, cepat, ayo. Cepat. Ini yang
Enak nih, bubur.
Makan bubur.

Nyediainnya. Insya Allah.
Ngecek doang. Ya, Sulam kan harus nungguin Roma. Pan ada gue. Gimana sih lu? Nih lu datang sono dulu sebentar, terus abis gitu.
Balik lagi kemari. Ya udah kalau gitu dah. Cing, pinjam kuping.
Dik mau sekalian balik. Beri nemenin. Kagak usah, kagak usah. Ntar kalau di sini ada.
Babe gimana? Biar sincing sama gua aja sini. Yaudah, sulam balik ya, Mak.
Ada apa ya, Pak? Begini Pak Sultoni, saya mendapat informasi dari kecamatan kalau
Kecamatan akan menyumbang karpet baru untuk masjid ini. Alhamdulillah. Harus diambil kapan?
Ya, Pak? Oh, berhubung besok libur hari pertama puasa, jadi kita harus ngambil sekarang juga.
Pak Tony. Oh, kalau begitu terima kasih banyak, Pak. Oh iya, baik, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mikir. Nih, buat ongkos ngangkut sama bensin naik motornya. Itu kalau bukan buat masjid, bisa.
500 ribu. Ini kita berdua nih hitung-hitung amal. Iya, hitung-hitung Kan mau puasa.
Alhamdulillah. Kalau begini enak. Iya. Yes. Ya udah, kalau gitu saya jalan ya. Ini.
Pak Sultan itu buat ngemil. Terima kasih banyak ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rawon. Duh, itu telan makanannya. Siapa ini anak kecil.
Ya ampun ya anak, ditelan kagak malah dimuntahin. Heh, lu tau gak ngelepeh?
Mubazir. Ntar bapak lu marah lo. Makan, makan. Tenang. Nggak mau makan ah. Ah. Ah. Ya Allah ya.
Tuanku malah ditepak piringnya. Mau datang.
Ngelewein gua, ha?
Bandel banget lu ya. Hah? Bandel banget ya.
Bandel banget tuh ya emang dasarnya. Oh, ini.
Kayak bapak lu.
Bangun! Aduh, anak siapa sih? Nyebrang nggak lihat-lihat.
Darah, Mal. Ayo, Mal. Anak si Kardun itu.
Cepet lari, lari.
Dia. Ayo, cepet, cepet, cepet. Lu yang bener apa?
Jangan ugal-ugalan gitu kenapa?
Ini jalan kampung, bukan sirkuit Sentul.
Jangan lebay deh, Ji.
Iya, kalau jantung lu sih maka gak copot.
Emang jantung lo buatnya di toples.
Bisa aja nih bercandanya.
Ya udah, sekarang mau ke mana, Ji?
Mau kerja bakti.
Ya udah lanjut deh.
Pelan-pelan, nih, pelan-pelan.
Untung Haji Sulam nggak ngeliat.
Kalau spion kita copot satu.
Kalau gitu kita buang aja nih spion.
Biar kagak ada yang tahu kalau kita habis nabrak orang.
Ya Allah. Ya Allah. Rawon, Rawon, Rawon, lo kenapa Rawon? Rawon, lo bangun, lo kenapa Rawon? Lagi, Rawon, Rawon. Sulam tabrakan. Haji Sulam tabrakan. Apa?
Tabrakannya teh di mana? Di sono no, deket kebun. Bu, kalau gitu anterin kita ke sana. Alhamdulillah.
Syukur deh, mampus lu lama.
Yuk deh, kita lihat yuk, penasaran.
Gak mungkin, Pak Haji.

Enggak, enggak,
Jawab dong. Eh Sulam, kalau ampe.
Kenapa-napa yang lo tabrak, ini maaf maaf kate, masuk penjara.
Gila lu, Ram! Rawon!
Kejam lu! Anak gua lu bikin.

Saya justru mau nolong.
Bang. Enggak gimana?

Sampai di sini anak udah ketabrak.
Ada saksinya tua. Itu ada.
penasaran juga gue liat ya
Lam. Kalau ampun.
Anak gua mati.
Lu sama keluarga lu juga gua bikin mati lu. Bang, bang, bang.
lu tabrak nih maaf maaf kate masuk penjara lu
Mau nolong nih anak.